Seperti Asian Games, ASEAN Para Games yang dilaksanakan pada 6 hingga 13 Oktober pun menghadirkan zona-zona hiburan.
Beragam makanan, games, hingga kegiatan seru ada di sini. Cukup dengan tiket 10.000 saja.
Keseruan Asian Games diharapkan bisa terulang di Asian Para Games dengan adanya tiga zona hiburan.
Tiga zona ini bisa diakses melalui pintu 5, 6, dan 7.
Di sini pengunjung bisa menikmati beragam jajanan khas.
Fasilitas charger gratis, games-games seru, bahkan bisa dapat es krim gratis sesuai jadwal.
Fasilitas bus feeder juga disiapkan untuk mengantar pengunjung ke stadion dan zona-zona lainnya.
Tidak jauh dari zona inspirasi, ada zona energi dan zona semangat.
Selain beragam kuliner, ada pula panggung hiburan, serta megastore yang menjual beragam merchandise dan souvenir Asian Para Games.
Pengunjung yang datang pun beragam, mulai dari anak sekolah hingga penyandang disabilitas.
Untuk akses ya ada, paling kita kesulitan memang ada pas masuk ke area GBK-nya ya.
Untuk dari dalam kan kita banyak volunteer juga untuk siap membantu.
Keberadaan zona hiburan ini diharapkan semakin memeriahkan pesta olahraga yang diikuti sekitar 3.000 atlet ini.
Zona-zona diharapkan bisa semakin memberikan hiburan dan keseruan bagi para pengunjung yang datang di Gelora Bung Karno, Jakarta.
Namun tidak hanya mencari keseruan dan juga hiburan, kita pun juga harus memberikan dukungan kepada para atlet sedang bertanding di Asian Para Games 2018.
Karena dukungan kita akan semakin menambah semangat mereka menjadi juara.